Peringatan Hari Pangan Sedunia ke-39 di Sulawesi Tenggara yang mengangkat tema teknologi industri pertanian dan pangan menuju Indonesia Lumbung Pangan Dunia 2045 ditutup pada Selasa 5 November 2019.
Direktur Benih Hortikultura Kementerian Pertanian berharap penerapan teknologi yang dipertunjukkan selama peringatan Hari Pangan Sedunia bisa diterapkan petani dalam upaya meningkatkan produktivitas hasil pertanian.
Beragam inovasi teknologi pertanian ditampilkan selama peringatan Hari Pangan Sedunia ke-39 yang kali ini dipusatkan di Sulawesi Tenggara sejak 2 hingga 5 November 2019.
Di antaranya teknologi, budidaya dan pengolahan kakao, hingga
Hasil-hasil pertanian organik dari sejumlah daerah di Indonesia. Pameran hasil teknologi pertanian dan festival pangan lokal yang dipusatkan di lapangan XMTQ, Kota Kendari, antusias dihadiri masyarakat dan pelaku usaha sektor pertanian.
Direktur Benih Hortikultura Kementerian Pertanian Sukarman mengatakan penetapan teknologi yang dipertunjukkan selama Hari Pangan Sedunia bisa diterapkan petani dalam upaya meningkatkan produktivitas hasil pertanian.
Jadi luar biasa animo.
Masyarakatnya luar biasa dan.
Hampir semua barang yang dibawa oleh
Peserta daerah yang dipamerkan pun diborong habis.
Hari Pangan Sedunia di Sulawesi Tenggara dihadiri 16 duta besar negara sahabat, 12 gubernur, 71 bupati, wali kota, 6 organisasi internasional.
Serta perwakilan dari 34 provinsi di Indonesia.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.